Meskipun Sobri ini ngomongnya terbata-bata, tapi pembukaannya ini bagus banget.
Saya sih nggak apa-apa terbata-bata, asal jangan tersemen-semen sama terpasir-pasir. Jadi baguslah.
Menurut saya. Sunat. Wah, isinya nih, isinya. Ustadz Musa udah sunat belum? Sunat itu sakit. Tahu nggak kalau kalian
Rasanya tuh kayak gini.
Baik, kalau begitu langsung saja Ustadz Musa yang mulia dasantun akan memulai acara pemilihan.
Dai ciliknya. Pasti Haikal itu mancingnya duluan. Kan sesuai absen. Haikal di urutan pertama. Dan kali ini Ustadz akan memilih acak.
Acak itu pemilihan tidak sesuai urutan ya, jadi acak gitu milihnya, nggak seperti biasanya. Fahim tuh?
Pertama maju ke depan dan.
Aduh, maju cepet nih. Aduh, Ustaz, saya mau ke toilet dulu. Sobri, sobri, sobri. Toilet.
Pindah ke Cirebon.
Lebih baik sekarang kamu ke depan dulu.
Kamu ceramah dulu.
Setelah kamu ceramah.
toiletnya udah dateng tuh
Ada di Cirebon sini.
Ceramah gak tuh?
Segala puji bagi Allah.
Yang Maha Mengetahui.
Dan melihat hamba-hambanya.
Dialah yang menciptakan.
Dan dijadikannya lah.
Dan bulan yang bercahaya.
Tiada Tuhan selain Allah.
Muhammad adalah hambanya.
Yang diutus dengan kebenaran.
Sebagai pembawa kabar gembira.
Meskipun Sobri ini ngomongnya terbata-bata.
Tapi pembukaannya ini bagus banget, Ustaz.
saya sih nggak apa apa terbata bata
Asal jangan tersemen-semen.
Jadi baguslah menurut saya.
Ustadz Musa udah sunat belum?
Kalau kalian semua tahu.
Rasanya tuh kayak gini.
Sobri, yang bener dong, yang bener.
Lupa kok jadi ngarang sih.
Aduh, pakai dijawab.
Udah, kamu tutup aja.
Tutup, jangan dibuka lagi.
Sama kamu tuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalian itu harus mau disunat.
Karena kalau kalian itu tak mau disunat.
itu namanya sunat ya
Namanya kali itu.
Melanggar peraturan agama.
Tidak akan pernah disebut.
Jadi mau sunat.
Kalian kok tak mau sunat sih?
Kok kalian tak mau sunat sama
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Astagfirullahaladzim, Butet, sayang.
Temen-temenmu ini kan semua santriwati.
Bukannya santriwan.
Makanya mereka nggak mau disunat.
Ya, bagaimana?
Kalau begitu kawan-kawan, aku akhiri sampai sini ya ceramahnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul.
Teman-teman yang dirahmati oleh Allah.
Muslimin dan muslimat yang saya hormati.
Bukanlah seorang muslim atau mukmin sejati kalau belum disunat.
Karena sunat adalah salah satu tanda orang sudah akhir balik.
Udah pada sunat belum?
Udah pernah sunat belum?
Udah pada sunat?
Gak denger apa?
Apaan sih Lukman?
Lagi ceramah nih.
Kalau udah sunat, alhamdulillah.
Mister, ini adalah salah satu tips ceramah yang baik.
Nah, Haikal ini pinter.
Dia bisa menyambungkan antara tema utama.
Dengan kata pembuka.
Terus interaktif juga ya sama teman-teman.
Maaf ya kalau Haikal ada kekurangan.
Karena kesempurnaan adalah milik Allah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Makasih, makasih, makasih.
Emang itu anak-anak belum pada beres ya di tes ceramahnya?
Ya nggak tahu sih.
Ya Allah, Pakde.
Kasianan banget itu.
Udah kelamaan di masjid.
Pasti mereka pada lapar itu, Pakde.
Saya juga pengen ngeliat, Pok.
Tapi kan saya juga kepikiran.
Ntar makanan siapa yang nyiapin?
Wah, itu bocah-bocah.
Keren banget, Pak De.
Itu pas di tes ceramahnya.
Wah, udah kayak dai kondang.
Dengerin ceramah begitu Pak Satam ada di masjid.
Itu dari mana?
Saya dengerin dari.
Tapi, tapi, tapi, tapi.
Kalau menurut Pakde itu bakalan siapa yang kepilih nantinya?
Dia kalau udah senyum-senyum gitu.
Nggak jauh pasti.
Ya pasti Haikal lah.
Haikal tuh orangnya cerdas.
Lagian kan udah saya ajarin.
Iya. Kayak gini nih.
Saya ngajarin sama Haikal.
Saya mau ngeliat dari samping dan dari kejauhan.
Hadirin hadirat yang dirahmati.
Hari ini kita akan membahas masalah hitan.
Khitan wajib buat kita semuanya.
Kaum muslim dan muslimat.
Mantap, Pak De.
Kopinya yang mantep.
Orang mah kalau lagi ceramah tuh dengerin.
Udah minum aja.
Elah dah ah.
Kalian semua sudah maju ke depan.
Satu sudah berceramah.
Sudah menilai kalian semua ya. Nanti Ustadz.
Dan Ustazah Nurul akan mendiskusikan.
Di antara kalian semua.
Kitanan Andika Ramadan Ana.
Karena Ustadz Ridwan sama Ustadz Musa.
Ingin ketemu dulu sama Ustazah Nurul.
Ya, fahim tum?
Tolong jagain santriwan dulu sebentar ya.
Mau ketemu sama Ustazah Nurul.
Mau mendiskusikan siapa yang akan terpilih.
Siap gerak Ustadz.
Sama sekalian kalau sempat tolong dibersihin karpet banyak debunya.
Hah? Bersihin karpet?
Kalau aku yang menang.
Mudah-mudahan aku nggak mengecewakan pesantren Quran.
Kalau aku menang.
Aku pasti dikasih amplop.
Yang berisi uang yang sangat banyak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak.
Hari ini saya akan ceramah.
Saya mau ceramah apa ya?
Kasih tahu dong.
Memang harus disunat.
Apa laki-laki di sini?
Sudah pada sunat?
Khitan itu penting.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih ya anak Sobri.
Oh, makasih, Bapak. Aduh, saya.
Aku dapat duit.
Ustadz Ridwan, Ustadz Musa, dan Ustazah Nurul sudah berembuk.
Untuk menentukan siapa di antara kalian semua yang terpilih.
Untuk berceramah di kitanannya Bapak Yudo.
Dan yang terpilih adalah.